Bali memang dikenal seluruh dunia karena punya banyak tradisi yang cukup unik.
Salah satu tradisi yang unik di Bali adalah tradisi menyebar uang yang dilakukan warga Tabanan setiap 6 bulan sekali.
Mau ikutan Puspa.
Ratusan warga Desa Bongan, Tabanan, Bali berebut uang yang disebarkan.
Mereka saling dorong untuk memperoleh uang yang nilai totalnya mencapai belasan juta rupiah.
Mereka sedang melakukan upacara menyebar uang yang disebut Mesuryak.
Tradisi turun-temurun tersebut dilakukan setiap 6 bulan sekali, bertepatan dengan Hari Raya Kuningan.
Tradisi ini sebagai wujud syukur kepada Sang Pencipta serta untuk mengantarkan leluhur ke nirwana.
Warga beranggapan dengan membagikan uang-uang tersebut dipercaya akan memperoleh rejeki berlimpah.
Maknanya mengantarkan leluhur kita ke alam sorga.
Nanti kita berikan suatu penghormatan lah.
Pemberian uang kepada ini saudara-saudara, namanya Mesuryak.
Jadi kalau satu keluarga besar itu mencapai berapa, Pak?
Hampir kurang lebih minimum lah 3 jutaan seperti itu.
Jadi uang receh-receh dari uang 2.000, 5.000 sampai dengan nominal 100 ribuan, Pak.
Memang sudah dipersiapkan atau ditabung sebelumnya?
Ya, jadi udah dipersiapkan.
Jadi kita ya anggap kita berbagi kepada saudara-saudara kita.
Uang yang disebarkan ini nilainya mencapai belasan juta rupiah.
Sedang warga yang berebut bisa mengumpulkan hingga ratusan ribu rupiah.
Meski ada juga yang tidak mendapat sama sekali.
Ya, untuk saya pribadi.
Lumayan menyenangkan.
Merangkul satu sama lain.
Persatukan tali persaudaraan lah di antara sini.
Terus tadi dapat duit berapa, Le?
Untuk rupiahnya dari 1.000.
Sampai 100.
Untuk saya pribadi nggak dapat sama sekali.
Nggak dapat apa.
cuma sepuluh sampai dua puluh saja
Gimana kesannya dengan yang lain dapat ya belinya nggak dapat itu?
Ya, kita bersyukur.
Ya, yang penting udah ada sedikit, sedikit apa.
Sebelum uang tersebut dibagikan,
Masing-masing kepala keluarga melakukan persembahyangan.
Untuk memohon perlindungan.